Aku tuh baru ngeh.
Abi kok manggil kamu tante ya?
Tapi siapa ya?
Itu buat orang yang mau.
Menghancurkan keluargaku.
Jangan kamu pikir.
Kamu bisa masuk dan deketin mama.
Kamu akan menyesal karena.
Kamu sudah melakukan ini. Menyesal.
Justru aku senang banget.
Sekitar kamu.
Belum selesai urusan.
Suami yang ditekan sama istrinya sendiri.
Dan sekarang berontak.
Urusannya sama ibu kamu sendiri.
Ibu kamu justru lebih senang.
Pergi dan curhat sama orang lain.
Ketiban sama kamu.
Kasian banget kamu, Nisa.
Aku gak akan ngejauhin ibu kamu.
Karena itu semua permintaan dari ibu.
Ajak Cherry jalan-jalan.
Sehabis pulang sekolah.
Tapi sebelum kita pulang,
Papa mau ngajak kamu ketemuan temen papa.
Teman papa siapa?
Nanti juga Cherry tahu sendiri.
Tapi Cherry janji sama papa ya.
Kalau papa ngajak kamu jalan-jalan.
Emang kenapa, Pa? Gak boleh kasih tau ke Mama?
Kalau Cherry nggak bilang sama mama.
Papa janji Papa akan lebih sering jemput kamu di sekolah.
Terus kita lunch bareng.
Cherry nggak bilang ke Mama.
Ini kan rumah Tante Dewi.
Oh, jangan-jangan Papa mau Cherry main sama Abi ya?
Gak mau ah.
Abi kan penyakitan.
Kamu nggak boleh kayak begitu.
Kamu udah janji mau ikut papa.
Udah pokoknya kamu nurut aja sama papa.
Masih kepikiran soal Abi.
Gara-gara yang kemarin itu.
Dan kebetulan aku habis jemput Cherry di sekolah.
Jadi aku ajak sekalian aja main ke sini.
Abi alhamdulillah baik-baik aja kok. Ya.
Ya bagus lah kalau gitu, Wi.
Oh iya, setelah aku pikir-pikir.
Kayaknya lebih bagus kalau misalkan mereka berdua itu berteman, Dewi.
Oh iya, es krim buat Abi mana?
Cherry, pakai tangan kanan.
Udah Cherry, kamu sekarang ajak Abi main di luar ya.
Selalu pengen aku main sama kamu.
Eh, kalau aku ngomong tuh dijawab kek.
Jangan angkat bahu gini.
Oh, mungkin karena aku nggak punya temen kali.
Jadi kamu disuruh temenan sama aku.
Iya sih, aku di rumah juga nggak punya teman.
Maksudnya kayak aku main sendiri gini.
Berarti kita sama.
Mending kita main basket aja yuk.
Aku tuh baru ngeh.
Abi kok manggil kamu tante ya?
Sebenarnya tuh Abi siapa ya?
Angkat aku. Setelah kepergian Mas Bayu, Abi itu yang mengisi kehidupan aku.
Dewi gak mungkin selingkuh.
Aku tuh salut banget sama kamu.
Aku akan lebih sering ngajak Cherry main ke sini sama Abi.
Begitu perhatian sama Abi.
Dan memang kamu punya.
Waktu luang yang banyak.
Bukannya kamu juga harus kerja, Mas?
Aku lagi pengen lebih sering ajak Cherry main aja.
Aku lagi bete.
Gue lagi sering ribut sama Nisa.
Aduh, Mas Bobi ya.
Seperti yang udah pernah aku bilang sama kamu.
Sebaiknya urusan rumah tangga kamu.
Jangan kamu ceritain ke orang lain.
Aku lihat anak-anak dulu.
Maksudnya apa ya? Gitu dong, kalau main berdua mainnya yang akur. Ya, mainnya yang pintar berdua ya. Oke?